Itu, neraca transaksi modal dan finansial diperkirakan akan mencatat surplus, didukung.
Respon kebijakan moneter serta terus berkoordinasi dengan pemerintah guna memastikan penurunan dan.
saya ismi dari nikkei asia
Perbankan yang memadai, suku bunga kredit yang masih tetap rendah, serta standar penyaluran kredit pembiayaan yang longgar. Permintaan kredit juga meningkat sejalan dengan kinerja korporasi.
Pembiayaan bagi pemulihan ekonomi nasional. Bank Indonesia juga terus menjaga stabilitas dan meningkatkan efisiensi.
Dan keuangan digital berkembang pesat, ditopang oleh naiknya akseptasi dan preferensi masyarakat.
Rate ini kan berarti suku bunga acuan sekarang sudah berada di atas inflasi ya, Pak, dan rupiahnya juga sudah menguat 3%, mungkin sekitar 3% tahun ini. Masih ada ruang lagi nggak sih, Pak, untuk menaikkan suku bunga dan apakah masih ada keperluan?
Untuk menaikkan suku bunga lebih lanjut setelah hari ini? Pertanyaan keduanya, Pak, nyambung yang tadi yang soal DHE, itu nanti term depositnya mulai
Perkiraan-perkiraan kami tidak akan lebih tinggi dari 3,5.
Oleh karena itu, sebagai dasar pertimbangan tadi,
Kami tadi mengatakan bahwa kenaikan yang 25 basis point inilah kenaikan secara terukur.
Dan kami tambahkan kata-kata dengan kenaikan 225 basis point secara akumulatif.
Sejak Agustus sampai dengan Januari ini, Bank Indonesia ini.
Memadai untuk memastikan inflasi inti akan tetap berada.
Di dalam kisaran tiga.
Plus minus 1%, di bawah 4% pada semester 1.
Dan inflasi IHK juga akan di bawah 4% pada semester 2.
Memadai berarti itu saja berdasarkan semua informasi-informasi.
Yang kami kumpulkan baik sekarang maupun juga sebagai dasar.
Baik global maupun domestik.
Di mana dengan berbagai asumsi informasi tadi.
Dan dengan 225 basis point yang kami lakukan secara akumulatif ini.
Inflasi inti pada semester 1 2023 kami bisa pastikan akan di bawah 4%.
3,7%. Ini kata-kata memadainya adalah seperti itu.
Inflasi IHK nya.
Setelah September, karena base effect ya.
Akan kembali di bawah 4.
Kalau tidak ada suatu informasi yang extraordinary,
Yang kita tidak bisa melihat gitu.
Yang suatu kondisi yang tentu saja di luar perkiraan.
Itu sudah bisa menjawab pertanyaan.
Dari Gayatri dan Ismi tadi.
Saya tidak perlu memperjelas lebih lanjut.
Sudah lama nggak ketemu, Bidakara jadi Bidara.
Atau bidara menjadi bidakara ya.
Gayatri sama Ismi. Jelas ya?
Ya, itu adalah seperti.
Itu adalah dari mengenai BI rate.
DHE nanti saya akan mohon Bu Destri untuk memperjelas.
Pada 20 Desember 2022 yang lalu, ya.
Setelah kami melakukan rapat Dewan Gubernur November.
Kami sudah mengeluarkan peraturan Bank Indonesia.
Peraturan Bank Indonesia di mana kami mengeluarkan instrumen.
Operasi moneter falas yang baru.
Di mana instrumen operasi moneter falas yang baru.
Ini dalam bentuk term deposit falas yang sering disebut pass on.
Di mana para eksportir ya dari SDA.
Bisa menyimpan simpanannya kepada.
Bank dan bank mempass on kepada Bank Indonesia.
Di samping instrumen term deposit falas yang reguler.
Ini kami keluarkan instrumen operasi moneter falas yang baru.
TD, term deposit dari eksportir yang disimpan di rekening khusus.
Di pass on ya kepada Bank Indonesia.
Bank Indonesia bisa mempass on.
Nah, mekanisme ini kami berikan suku bunga yang kompetitif.
Kami berikan suku bunga yang kompetitif dengan luar negeri.
Tidak hanya suku bunganya kompetitif.
Tapi kami juga berikan insentif kepada perbankan.
Tentu saja bank-bank yang bisa mempass on.
Akan yang terutama, term deposit ini tidak dimasukkan dalam komponen DPK.
Ya, term depositnya dari bank yang diterima pass on.
Tidak dicatat sebagai DPK.
Tidak dimasukkan sebagai DPK.
Dan karena itu dikecualikan dari kewajiban.
Nah, insentif apa lagi?
Tentu saja bank-bank yang bisa mempass on.
Sehingga itu juga akan menarik.
Itu terus kami lakukan.
Dan tentu saja nanti Bu Desi bisa memberikan detail yang lain.
Nah, selain insentif dari BI yang berupa suku bunga yang menarik.
Maupun juga pengecualian dari giro wajib minimum.
Tidak dimasukkan dari giro wajib minimum.
Kami juga berkoordinasi dengan OJK.
OJK pun juga sudah mengkonfirmasi.
Ini tidak termasuk komponen DPK dalam tentu saja regulasi dan pengawasan mereka.
Karena itu dari bank nerima dari eksportir.
Demikian juga dengan LPS juga tidak.
Itu dari nanti Bu Destri bisa memberikan.
Nah, sejak itu Bu Destri juga kami.
Mewakili kami untuk bicara dengan perbankan.
Nah, bank-bank perbankan itu menarik ini.
Dan akan juga mendorong mobilisasi dari eksportir.
Itu yang kami lakukan.
Yang ini kami sudah melakukan persiapan persiapan.
Dan ini bisa kemudian akan kami implementasikan.
Kurang lebih nanti Bu Desi bisa mengkonfirmasi.
Apakah pertengahan Februari bisa kita implementasikan?
Karena sudah ketemu dengan perbankan dan para calon-calon ekspor.
Ini yang kami sudah lakukan dengan bank.
Tadi ada kaitannya dengan PP 1.
Memang kami berkoordinasi dengan Pak Menko Perekonomian.
Juga lebih mendorong lebih lama.
Dhesda ini untuk berada di dalam negeri.
Nah, itu saja kami akan berkoordinasikan.
Beberapa pengaturan-pengaturan revisi yang ada di PP.
1 2019. Sabar kalau yang ini ya.
Supaya nanti ada yang dikomunikasikan ke depan.
Kami juga berkoordinasi dengan Ibu Menteri Keuangan.
Karena THSTI yang dimasuk dalam rekening khusus ini.
Juga dapat insentif pajak.
Berupa pajak yang lebih rendah.
Yang kami juga akan mereview.
Bank Indonesia juga akan tentu saja melihat ini juga.
Apakah yang selama ini kami terapkan SDA?
Kami bisa perluas juga untuk non SDA.
Kepada perbankan dengan tetap insentif-insentif yang menarik.
Kemudian juga perhitungan dalam GWM.
Maupun juga fee kepada perbankan.
Itulah beberapa hal yang terus dilakukan.
Ini tentu saja sejalan dengan arahan Bapak Presiden.
Bahwa DHESDA yang merupakan hasil bumi Nusantara Indonesia.
Sesuai undang-undang.
Dan sekaligus di sini adalah memperkuat nilai tukar.
Dan juga memperdalam pasar falas.
Saya kira itu yang mungkin dari ini.
Dengan ini saya akan mohon Bu Desri.
Karena beliau yang secara rinci ini.
Mungkin tambahan-tambahan informasi. Setelah itu tentu saja saya akan mengundang untuk.
Pak Doni ya, bisa untuk e-commerce-nya tadi, silakan.
Terima kasih juga rekan-rekan untuk pertanyaannya.
Jadi menyambung apa yang disampaikan oleh Pak Gubernur.
Memang sejak Desember awal itu sebenarnya kami sudah terus juga.
Dengan berkoordinasi dengan pemerintah saat itu.
Karena sebenarnya kalau kita lihat kan ekspor kita di 2022 itu tinggi sekali.
Miliar dan trade balance kita itu sekitar 55 miliar.
Nah, pada saat itu ada rasa.
Kenapa ya dana itu kok nggak masuk di perbankan kita gitu.
Ternyata di periode di mana dolar itu lagi mengalami penguatan yang kuat,
Semua negara itu butuh dolar.
suku bunga antar negara.
Bukan hanya antar bank, tapi antar negara.
Dan kami melihat itu sehingga kita melihat dalam hal ini Bank Indonesia.
Kami mempunyai tanggung jawab juga.
Karena salah satu dari mandat kami adalah menjaga stabilitas nilai tukar.
Dan di situ salah satu syarat stabilitas adalah kita mempunyai supply yang cukup dari dolar.
Sehingga kita kemudian membuat suatu desain.
Tentunya dengan arahan juga dari Pak Gubernur.
Bagaimana kita dalam rangka penguatan operasi moneter.
Sehingga kita mengeluarkan satu instrumen baru.
Di mana dalam operasionalnya sebenarnya hampir sama dengan operasional kita di operasi moneter.
Dengan banknya, di mana banknya ini tentunya kita mempunyai suatu perjanjian dulu.
Tapi jumlahnya juga tentunya kita melihat mereka-mereka yang mempunyai exposure dengan nasabahnya eksportir.
Nah, untuk yang PBI ini, PBI yang kita sudah keluarkan 20 Desember,
Memang saat itu kita baru mengeluarkan dua tenor, yaitu 1 bulan dan 3 bulan.
Dan rencananya nanti kalau, dan pada saat itu masih DHE SDA.
Nah, sementara kemudian pemerintah akan memperluas dengan PP nomor 1 2019 direvisi.
Untuk masuk ke manufaktur yang hilirisasi.
Nah, itu tentunya nanti kita akan sesuaikan, tapi kita akan fokus dulu di PBI yang ini.
Jadi kita akan segera jalan di sana karena sebenarnya fiturnya sudah ada.
Di mana settlementnya juga akan dipercepat.
Jadi H+1 itu settlement, kemudian tenor 1 bulan 3 bulan.
Kemudian kita mempunyai beberapa agent bank.
Yang akan bisa juga langsung operate sekitar 10-an agent bank.
Kemudian juga antara 2 sampai 10 ya, kita tergantung mana yang sudah siap duluan.
Kemudian juga tentunya ini juga suku bunganya akan menarik.
Dan insentif yang tadi disampaikan oleh Pak Gubernur.
Dan juga sebagai tambahan, kami juga sudah melihat, mengidentifikasi.
Ada sekitar hampir 200 perusahaan yang mereka memang mempunyai potensi.
Hasil dari ekspor SDA yang cukup besar.
Yang mungkin membutuhkan tempat untuk placement dana mereka.
Itu mungkin Pak Gubernur dari saya. Terima kasih.
Oke, terima kasih. Nanti kalau kurang jelas di lampiran ya.
Di lampiran ada mekanismenya, ada keterangannya nanti ya, tolong dijelaskan.
Seperti tadi kami akan terus berkomunikasi dengan Pak Menko Perekonomian.
Dengan Bu Menteri Keuangan. Tapi sementara itu nanti revisi PP 1 dan PMK-nya itu diperlukan.
Yang sudah kami siapkan akan jalan.
Akan jalan. Bu Destri dan kami juga sudah berkomunikasi dengan perbankan.
Dan dengan para eksportir. Oleh karena itu, ini nanti kami akan jalan.
Sehingga itu bisa menggairahkan pasar falas.
Di tengah suku bunga luar negeri di beberapa negara tetangga.
Yang juga menurun karena memang likuiditas dolar di.
Di wilayah ini juga terus meningkat.
Pak Doni, monggo silahkan singkat.
Ya Pak, baik Pak. Terima kasih Pak Gubernur.
Mbak Bidara, terima kasih. Dikejar terus nih targetnya.
Memang betul pada waktu itu kita mengatakan, Pak Gubernur ya.
Waktu itu ya sebelumnya mengatakan bahwa target e-commerce itu 489 triliun ya.
Sampai hari ini ya, ini misalnya data sementara.
Memang kita lihat bahwa e-commerce-nya tercapainya sekitar 476,3 triliun ya.
Dengan volumenya 3.486 juta, artinya sedikit di bawah target.
Dan tentunya pertanyaannya kenapa

Untuk pada saat mobilisasi.
Mobilisasi rendah. Jadi kita melihat bahwa kemungkinan meningkatnya transaksi offline.
Itu yang menyebabkan e-commerce turun.
Dan sekarang tren yang cukup menarik itu social commerce itu juga sudah mulai menjadi pesaing daripada e-commerce.
Mungkin dia yang ketiga mungkin ini kaitannya dengan biaya ya.
Saya rasa mungkin jangan-jangan sosial ini kita lagi pelajari.
Apakah social commerce itu tidak biayanya jauh lebih murah? Nah,
Tentunya angka tersebut itu sudah sangat luar biasa. Nah,
Saya ingin membacakan hasil daripada IMF digitalisasi trend.
Ya. Di sini ada artikel dari IMF mengatakan bahwa Indonesia itu
Pertumbuhan e-commerce-nya itu tertinggi di dunia.
Tertinggi di dunia. Jadi selama pandemik itu ada dua negara yang growth-nya itu 50.
Itu hanya Indonesia dan Singapura. Ya.
Dan bahkan Cina itu di bawah 20.
Bahkan kalau mau diambil lagi Jepang itu di bawah 30.
Atau kalau mau diambil US, US itu di bawah 30 juga.
Jadi artinya saya mau mengatakan bahwa perkembangan e-commerce itu adalah sangat luar biasa di Indonesia.
Dan tentunya kami mengharapkan juga tahun depan akan tetap tumbuh ya.
Mungkin kita memperkirakan e-commerce masih tumbuh 12%.
Dari sisi nominal dan volume mungkin sekitar 17%.
Oke, sebelum ke sesi kedua, tiga pertanyaan.
Tadi ESMI ya, tadi kan menaikkan suku bunga.
Meskipun BI rate-nya naik 20, 225, likuiditas perbankan itu kan berlebih.
Berlebih memang kami pastikan berlebih.
Oleh karena itu, kenapa suku bunga kredit itu tidak naik tinggi?
Periode 225 kenaikan BI rate, naiknya adalah 21 basis point, 0,21.
Nah, oleh karena kami terus menghimbau dan mengajak perbankan.
Likuiditas kami jamin berlebih.
Nah, kalau likuiditas berlebih, suku bunga deposito belum tentu tidak harus ditransmisikan ke suku bunga kredit.
Betul, saya terima kasih nih para bankir-bankir.
Yang tidak menaikkan suku bunga kredit.
Nah, 0,21% wajarlah seperti itu.
Dan apalagi tadi sudah ada kata-kata dari pertanyaan sebelumnya.
Kami sudah kasihin memadai gitu kenaikan BI rate lah seperti itu.
Satu sesi sudah dilalui, sesi kedua juga sesi terakhir.
Dari sebelah kanan, mungkin kita urut dari belakang, Pak, kalau tadi dari depan.
Dari belakang, kemudian di tengah ada Grace, dan kemudian yang ke baris kedua.
Selamat siang Bapak-Bapak, Ibu-Ibu Dewan Gubernur.
Saya dengan Krisna, Pak, wartawan dari Harian Kompas, Pak.
Pak, mau nanya lebih detail lagi Pak terkait DHE tadi Pak.
Term deposit valas yang DHE itu, Pak.
Tadi kan disebutkan bahwa ingin memberikan bunga yang kompetitif dibandingkan negara lain, Pak.
Mungkin boleh dijelaskan lebih gamblang, misalkan kalau di Singapura kan lebih dari 3% Pak.
Sedangkan di Indonesia rata-ratanya kan menurut bunga penjaminan LPS 1,75, Pak.
Nah, ini apakah BI ingin sifatnya mensubsidi atau supaya bunganya sama jadi 3% atau seperti apa gitu, Pak?
Mungkin bisa dijelaskan juga definisi pass on itu seperti apa, Pak? Apakah
Apakah memberi subsidi atau
Gimana sih Pak detailnya seperti itu?
Terus satu lagi Pak, sejauh mana sih Pak ini bakal bisa menjaga stabilitas nilai tukar sampai 2023 ini Pak?
Ya, selamat siang Pak Peri dan Bapak Ibu semuanya.
Saya Grace dari kantor Berita Bloomberg.
Ada beberapa pertanyaan, Pak.
Yang pertama terkait dengan rupiah ya, Pak.
Tadi Bapak mengatakan bahwa rupiah sedang dalam tren penguatan.
Yang ingin saya tanyakan, selain kebijakan terkait dengan DHE tadi, Pak,
Apakah kebijakan Operation Twist yang sebelumnya juga BI umumkan itu masih terus berjalan?
Dan jika iya, fokus BI sendiri dalam menjalankan operasi tersebut seperti apa?
Apakah fokus terhadap menjual short term yield?
atau membeli long term bonds begitu, Pak.
Lalu selanjutnya yang ingin saya tanyakan juga terkait dengan itu, Pak.
Terkait dengan kepemilikan bonds oleh BI ya Pak.
Kira-kira kebijakan ke depannya seperti apa ya Pak untuk menormalisasi itu?
Seperti apa langkah-langkahnya begitu dengan mekanisme yang seperti
Apa? Itu aja sih, Pak.
seperti apa langkah langkahnya begitu dengan mekanisme yang seperti apa
Satu lagi Pak, maaf, tadi masih terkait Operation Twist, Pak.
Di lelang SBN terakhir-terakhir ini kan terlihat ada inversion yield ya, Pak.
Artinya yield yang long termnya lebih tinggi daripada yang short termnya.
Apakah BI juga ada concern terkait itu?
Itu saja, Pak, pertanyaan saya.
Selamat sore, Pak. Saya Aziz dari Katadata, Pak.
Saya mau nanya Pak terkait prospek pertumbuhan domestik tahun ini.
Apakah ada potensi lebih tinggi dari perkiraan?
Kalau kemarin kalau nggak salah Pak Perry sempat nunjukin datanya perkiraan 5,03 ya Pak tahun ini gitu.
Apakah ada potensi upside risk dari pertumbuhan kita tahun ini?
Terus yang kedua terkait mohon diupdate Pak terkait kerjasama LCS kita itu.
Apakah ada rencana lagi dengan negara lain? Kemudian perkembangannya seperti apa?
Dan update di tiap negara itu seperti apa, Pak.
Terus yang ketiga terkait prospek rupiah ke depan akan menguat sampai level fundamental berapa gitu, Pak.
Dan apa yang akan menjadi pendorong penguatan rupiah?
Oke, udah ya. Oke.
Biar ketemu bulan depan, minggu depan atau apalah seperti itu ya.
Yang namanya pass on, makanya tadi Bu Destri kan perlu waktu untuk ketemu dengan perbankan.
Berarti kan harus ada suatu agreement antara BI dengan bank.
Dan bank ini, makanya kata-katanya bank ini akan ditunjuk sebagai agen bank.
Tahu kan? Agen bank.
Sehingga agen bank ini akan menawarkan para deposan ini, para eksportir.
Untuk masukkan ke rekening khusus.
Tapi rekening khusus oleh bank tidak digunakan untuk aktivitas banknya mereka.
Di pass on, diteruskan, ditempatkan kepada Bank Indonesia.
Seperti tadi akan menawarkan term deposit.
Eksportir, ada term deposit falas ke bank.
Bank langsung kemudian juga mempass on sebagai term deposit falasnya ke BI.
Nah, karena mengalir seperti itu, ada satu.
Ya, kami kan akan bisa melihat suku bunga Singapura piro sih?
Dan kami hitung suku bunga di sana berapa gitu ya.
Kita akan tawarkan tuh kepada para eksportir.
Itu makanya kita sebut ini bukan insentif, ini mekanisme pasar.
Ya tentu saja karena mekanisme pasar, loh ada isu lain.
Bagi bank tentu saja kan perlu ada suatu insentif bagi agen bank ini kan.
Untuk ya makanya ini bukan.
Oke, bank-bank, bagi Anda yang bisa mengumpulkan deposit dari eksportir dan kemudian di pass on ke B.
Ini kira-kira quote unquote agen fee-nya yang menarik piro gitu.
Berapa? Ini semuanya mekanisme pasar gitu loh.
Loh Pak, ini kan DPK Pak.
Enggak, karena ini di pass on ya, sehingga dilanjut diteruskan ya, TD falas penerusan gitu ya.
Ya, makanya kan tidak termasuk dana pihak ketiga kan.
Maka kami tidak akan perhitungkan sebagai dasar perhitungan giro wajib minimum. Gitu.
Terus kami, Bu Destri juga sudah berkomunikasi dengan OJK.
Pak Dian juga sudah menjawab.
Oh, karena ini tidak termasuk DPK, tidak termasuk loanable fund.
Sehingga tidak masuk dalam pos-pos yang menjadi obyek pengawasan atau pengaturan gitu ya.
Loh, ini kan depositonya pass on gitu.
Berarti tidak termasuk dana pihak ketiga, kan, Krista?
Nah, berarti memang tidak menjadi suatu obyek yang kewenangannya LPS sebagai maksimum penjaminan dan.
Kalau nggak jelas, dibaca-baca nanti lampirannya.
Ngaten nggih. Terima kasih.
Apalagi tadi yang Grace langsung kepada sama Aziz ya.
Chris sama tadi udah jelas ya.
Tadi kan ada pertanyaan mengenai.
Sekarang kita bicara QRIS.
Bank Indonesia itu melakukan twist operationnya memang terutama tujuannya adalah.
Mendukung stabilisasi nilai tukar rupiah.
Nah, nilai tukar rupiah itu.
Mestinya kalau lihat fundamentalnya kan menguat nih.
Lah wong current account-nya surplus.
Termasuk yang terbaik di seluruh dunia loh.
Itu tadi katanya bias ke atas dari 4.
5,3 ya. 45, 5,3. 45,53 itu kalau bias ke atas.
Ya nyundul-nyundul dari 5 ke
5,3 gitu. Makanya kami sampaikan kurang lebih bisa 5,1 bahkan.
5,2. Itu disebut bias ke atas.
Tadi kembali tadi, nilai tukar kita mestinya kan apresiasi nih.
Lah wong current account-nya surplus.
Terus kemudian juga tadi pertumbuhan ekonominya tinggi.
Makanya kami menjual SBN yang jangka pendek nih, Grace.
Dengan menjual jangka pendek, yieldnya SBN jangka pendek kan naik nih.
Yield jangka pendek naik, sehingga investor luar negeri itu tertarik.
Nah, terbukti di Desember sudah mulai masuk.
Berapa tadi angka kita untuk yang investasi portfolio pun di Januari itu juga naik lebih kenceng. Di Januari.
Di awal tahun ini sudah tercatat net inflow 4,6 miliar dolar Amerika Serikat.
Yaitu twist operation kita menjual SPM jangka pendek nih.
Sehingga imbal hasilnya menarik kan.
Imbal hasil menarik, portfolio asing itu mulai beli SBN yang kemudian yang jangka pendek ini.
Dan juga ada mulai sekarang pun investor asing mulai membeli yang SBN jangka panjang.
Kami memang membatasi dan tidak akan masuk untuk beli SBN jangka panjang.
Jadi twist operation itu sing pendek-pendek aja.
Karena kami melihat memang ini juga investor asing juga sekarang sudah mulai masuk ke jangka panjang. Ya.
Ingat, twist operation adalah untuk stabilisasi nilai tukar rupiah.
Mencegah yang keluar, menarik yang masuk.
Twist operation untuk stabilisasi nilai tukar rupiah.
Mencegah yang keluar, menarik yang masuk.
Makanya kami jual SBN yang jangka pendek dan yieldnya menjadi menarik.
Inflow-nya sudah masuk dan insya Allah juga akan masuk karena fundamentalnya bagus.
Dan itu mendorong stabilisasi nilai tukar rupiah.
Kami tidak ikut membeli di pasar SBN sekunder untuk yang jangka panjang.
Nah, tentu saja mekanisme pasarnya nanti, Grace, akan mulai menyeimbangkan mengenai term structure-nya.
Ya, mulai nanti mekanisme pasar akan dengan adanya inflow, rupiah akan apresiasi sehingga investor tidak memerlukan lagi yield yang lebih tinggi.
Interest rate differential gitu kan.
Plus ekspektasi dari apresiasi atau depresiasi kan.
Kalau rupiahnya apresiasi, sehingga investor asing tidak perlu lagi memerlukan yield yang lebih tinggi.
Kan? Nah, itu nanti juga.
Tanpa membuat suatu portfolio itu keluar.
Masih naik, tapi belum inverted.
Nanti dengan adanya masuk.
Yield itu dengan sendirinya akan turun juga.
Sesuai dengan mekanisme pasar.
Pertanyaan Chris yang selanjutnya.
Nilai tukar ini fundamentalnya itu akan membuat menguat gitu.
Karena gonjang-ganjing gelombang kan.
Dengan gonjang ganjing global yang mulai mereda.
Enggak, namanya rupiahnya masih agak naik.
Tapi kan sudah mendekati 15.000 nih.
Nah, akan lebih mengarah ke fundamental.
Dalam masa-masa ini kenapa?
Kami baru melakukan operasi khusus.
Untuk menarik portfolio inflow.
Dan membuktikan bahwa di Januari ini.
Itu adalah seperti itu.
BI kan kurang lebih mempunyai 1.450 triliun rupiah.
Kami itu sebagai instrumen operasi moneter.
Gunakan untuk operasi moneter.
Kelas. Ya, kayak udah semuanya ya.
Asistennya udah puas? Udah. Untuk LCS.
Terima kasih, Pak Gubernur. Aziz, untuk yang LCS mungkin juga yang rekan-rekan lain. Perlu Jadi LCS relatif terus berkembang. di set scanning aja ini. Kalau lihat total LCS sekarang itu.
Miliar, itu angka terakhir di tahun 2022.
Ya, memang kenaikannya sih.
Tapi artinya memang kita periodenya.
Tidak hanya kepada negara yang existing.
Modalitasnya tidak hanya dipermudah.
Nah, kalau kita melihat secara progresnya.
LCS itu sendiri sekarang rata-rata.
Sekitar 3% sampai dengan 4% terhadap.
Itu 3%, 4% dari total transaksi.
Tentunya ini menjadi salah satu.
Untuk peningkatan dari sisi.
Untuk transaksi perdagangannya meningkat.
Kita pun juga akan memperluas LCS ini.
Dalam transaksi di pasar uang.
Tapi local currency transaction.
Ini sudah dilakukan LCT-nya dengan
Nanti kita perluas lagi dengan Malaysia.
Ya, LCS pun juga dilakukan.
Untuk peningkatan dari sisi
Mengurangi ketergantungan terhadap hard currency.
Ini juga akan menjadi topik di ASEAN 2025.
bagaimana ETS akan terus dikembangkan di kawasan.
Jadi tadi sudah jelas ya.
Untuk hanya settlement perdagangan dan investasi.
Ya, bisa perdagangan dan investasi.
Bisa untuk digitalisasi sistem pembayaran.
Negara-negaranya tadi Pak Dodi sudah menyampaikan.
Juga tentu saja para pelaku pelakunya.
Nah, itu saja nanti juga.
Kita sudah ngasih bonus 20 menit.
Tapi WA masih tetap jalan.
Untuk kalau ada pertanyaan-pertanyaan lanjutan.
Yang membuat gundah gulana kepada Pak Erwin.
Oke, saya kembalikan Pak Erwin.
Kawan-kawan, terima kasih atas kehadirannya.
Maupun juga yang mengikuti secara online.
Dan juga para sahabat-sahabat kementerian lembaga.
Para ekonom, para masyarakat.
Dan tentu saja para masyarakat semuanya.
Karena kondisi global sedang tidak menentu.
Bahwa ekonomi kita akan tetap tahan.
Dan juga terus stabil.
Dan terus menggeliat untuk pemulihan ekonomi.
dan terobosan terobosan kebijakan.
Dari Tamrin lantai 2.
Ruang konferensi pers Bank Indonesia lantai 1.
Salam dari Dewan Gubernur.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vakum 2 tahun, masih banyak kekurangan.
Seperti biasa sebelum pandemi.
Untuk pertanyaan-pertanyaan yang bisa kita kumpulkan.
Nanti kita siapkan narasumbernya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.